Presiden Joko Widodo bertemu dengan pihak perbankan Amerika Serikat JP Morgan di Istana Negara Rabu siang.
Pertemuan yang berlangsung tertutup selama 1 jam ini digelar pasca pemerintah memutuskan untuk menjalin kerjasama lagi dengan JP Morgan setelah satu tahun vakum.
Sejumlah menteri, yakni Menteri Keuangan Sri Mulyani, Menko Perekonomian Darmin Nasution, dan Kepala BKPM Thomas Lembong ikut dalam pertemuan tertutup itu.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan setelah meninjau ulang kerjasama yang dilakukan selama setahun ini.
Ke depan diharapkan JP Morgan bisa menjalin hubungan yang baik dengan pemerintah Indonesia dan melahirkan riset yang bernilai positif untuk Indonesia.
Selain itu, dalam pertemuan ini juga membahas keamanan siber dan pemangkasan birokrasi.
Sebelumnya Menteri Keuangan Sri Mulyani telah menunjuk kembali lembaga perbankan asal Amerika JP Morgan Chase Bank.
Penunjukan ini berdasarkan Peraturan Menteri Keuangan, JP Morgan akan kembali menjadi bank persepsi dan menjadi dealer utama surat utang negara berlaku sejak 2 Mei 2016.
Pada awal 2017, pemerintah sempat memutus hubungan kemitraan dengan JP Morgan usai merilis hasil riset yang menurunkan peringkat surat utang Indonesia dari overweight menjadi underweight.
Sri Mulyani menjelaskan usai rilis JP Morgan saat itu, JP Morgan telah mengubah sikapnya dengan meninjau ulang semua hasil riset yang mereka lakukan, mengubah protokol dan

Persyaratan untuk menjadi partner Republik. Partner meaning bahwa kita kalau mau maju, maka saya mengharapkan institusi seperti JP Morgan adalah menjadi institusi yang bisa mendukung, mengkomunikasikan, tapi juga kalaupun membuat research adalah research yang bisa berguna bagi kita semuanya.